Pendekar tembem, Aden.
Kumaha atuh, Raden?
Ternyata dia masih mengintai kita.
Lebih baik Paman Lengser sekarang kembali ke pesantren.
Aku harus mengejar Mahesa.
Agar Mahesa tidak mengganggu pesantren kita lagi.
Ternyata cuma segini kemampuan anak Siliwangi.
Kau akan mati di tangan.
Nimas, kau tidak apa?
Aku baik-baik saja.
Jangan pernah ikut campur urusanku.
Kalau kau sudah bosan dengan hidup.
Kau tidak berhak menentukan kematian siapa pun.
Kau sudah mengganggu sahabatku.
Nimas Rara Santang.
Kau berurusan denganku.
Aku suka bersenang-senang dengan kalian.

Yakin kau bisa mengalahkanku?
Nampaknya kau.
Insya Allah aku akan membantu paman. Raden. Bismillahirrahmanirrahim. Hatur nuhun nya.
Baik, Paman Lengser sekarang kembali ke pesantren. Baik, dan aku harus mengejar.

Baiklah, Kumala. Aku akan berusaha sekuat tenaga. Ayo, Nyai. Baik, Mas. Siapa kau? Jangan ikut campur.

Nimas, aku sangat mengkhawatirkan Kakang Balapati.
Bagaimana kalau terjadi sesuatu kepadanya?
Musuh yang dihadapinya sangat sakti, Nimas.
Iya, Nyai benar.
Tapi tidak ada yang bisa kita lakukan, Nyai.
Kita ikuti saja saran.
Paman Balapati untuk kembali ke istana Pajajaran. Kita doakan saja. Semoga Paman Balapati akan selamat, Nyai.
Aku ingin tahu siapa orang yang telah melukai Nimas Rara Santang dan juga Nyai Komaladewi.
Pasti orang itu sangat sakti. Ya, lebih baik aku selidiki sekarang juga.
Baiklah, Nimas. Keselamatan kita memang lebih penting.
Kakang Balapati, semoga saja tidak.